Tanti, kamu yang kuat ya, Tanti, bertahan.
Riri, tolongin aku, Ri.
Tugas kalian sudah selesai.
Tunggu apa lagi?
Jangan sampai ada yang ngeliat, oke?
Kamu sudah bersedia datang ke sini.
Kamu yang tenang ya.
Ya udah kalau gitu kita pisah di sini.
Iya, kita duluan ya.
Itu kan Tanti.
Ngapain dia di sini?
Kayaknya ada yang mencurigakan nih.
Sama siapa dia ngobrol ya?
Itu kan Riri.
Perutnya udah sebesar itu.
Kok dia bisa ya?
Apa jangan-jangan selama ini Riri bersembunyi?
Nyawa aku terancam, Ri.
Haris ngancem kamu?
Dia ngancam aku.

Kalau misalnya aku nggak ngelakuin itu.
Dia akan menyingkirkan aku.
Dengan sekali tepuk.
Aku akan singkirkan kalian berdua.
Dari sisi Haris.
Aku takut banget.
Aku takut kalau misalnya ucapannya itu terbukti.
Ya, kamu jangan takut.
Kita ketemu Haris ya.
Dia harus tahu soal masalah ini.
Haris nggak mungkin percaya sama aku.
Dia pasti pikir aku mengada-ngada, Ri.
Tanti, kamu tenang aja.
Riri, Riri, tolongin aku, Riri.
Jangan ikut campur.
Tolongin aku, Ri.

Ini sebenarnya apa yang terjadi sih?
Aku harus ikutin mereka.
Sesuai dengan keinginanku sekarang.
Pancing taksi itu.
Bawa ke tempat yang sudah saya kasih tahu.
Pak, lebih cepet dikit bisa nggak?
Pak, cepetan, Pak.
Kalian segera bersembunyi.
Dan jalankan sesuai rencana.
Berhenti, Pak.
Tunggu di sini ya, Pak ya.
Biar saya periksa ke depan.
Maaf, Neng. Saya nggak mau terlibat, Neng.
Mendingan lapor polisi aja, Neng.
Aku nggak mungkin lapor polisi sekarang.
Bisa-bisa Tanti terlanjur dicelakai.
Ini uangnya, Pak.
Tolong panggil polisi ya, Pak ya.
Kalau aku masuk ke dalam.
Mereka bisa nangkep aku.
Lebih baik aku menunggu polisi di sini.
Diam, nggak usah banyak tanya.
Sebentar lagi kalian akan mati.
Salam dari Karin.
Mereka orang-orang suruhan Karin.
Bawa ke dalam.
ini yang hebatnya
Aku. Eh, diam! Ini akibat.
Kalau lu terlalu ikut campur urusan lain.
Coba kalau lu nggak ikutin sampai sini.
Sini.
Lepas.
Bukain, siapa sih kalian?
Jangan sakitin aku.
Mendingan aku mati aja.
Jangan sakitin Riri.
Carlos, jangan bunuh Tanti.
Tanti gak salah apa-apa.
Riri, tolongin aku, Ri.
Ini bayaran kalian.
Tugas kalian sudah selesai.
Tunggu apa lagi?
Jangan sampai ada yang ngeliat, oke?